Ada sejumlah tahanan di rumah tahanan Sarangbungku, Pekanbaru Riau pada Jumat siang yang berhasil kabur dengan mendobrak pagar hingga roboh.
Sementara itu sejumlah tahanan membakar rutan.
Sebagian dari ratusan tahanan yang kabur itu melarikan diri dengan menumpang kendaraan angkutan umum.
1.000 petugas dari Polda Riau dan dibantu pihak TNI dikerahkan ke Rutan Sarangbungku Pekanbaru untuk menangkap napi yang kabur dan menjaga wilayah sekitar rutan.
Warga pun berusaha membantu mengejar tahanan yang kabur di Jalan Harapan Raya, Gang Gunung Raya.
Sepuluh orang napi yang berhasil kabur ditangkap polisi dan kembali ditahan.
Inilah video amatir yang memperlihatkan bagaimana para napi kabur dari Rutan Pekanbaru Riau.
Bagaimana mereka berlari mencari kesempatan setelah terjadi kerusuhan dan pintu lapas berhasil dibobol oleh para narapidana.

pada hari ini para napi kabur di jalan harapan raya telah berjalan ke tempat yang terkenal

pada hari ini para napi kabur di jalan harapan raya telah berjalan ke tempat yang terkenal
Cara mereka menangkap kembali napi-napi yang kabur itu atau ada skenario-skenario lain gitu misalnya, Zainul, yang Anda ketahui? Pasca terjadi kerusuhan tadi, sekitar 4 SSK petugas, di mana satu SSK dari Polresta.

pada hari ini para napi kabur di jalan harapan raya telah berjalan ke tempat yang terkenal